Delapan orang pelajar yang terlibat kerusuhan aksi unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja menangis.
Bersujud meminta maaf kepada orang tua mereka.
Puluhan anak ini tengah diberi pengarahan oleh Wali Kota Surabaya, Tri Risma hari ini.
Selain mengumpulkan para pelajar dan orang tua, Risma juga turut mendatangkan para guru.
Sekarang, apa yang kalian berikan kepada orang tuamu?
Dalam pengarahan, Risma menyatakan.
Ia tidak ingin puluhan anak-anak ini kembali terlibat unjuk rasa.
Yang berujung pada kerusuhan dan perusakan fasilitas umum di kota Surabaya.
Tapi kalau gitu dapat apa kamu?
Tidak fair dan tidak adil.
Kalau kemudian anak-anak, dia di usia anak-anak begini dilibatkan.
Mereka belum mengerti apa pun.
Berdasarkan data dari Dinas Pendidikan Kota Surabaya,
Ada 58 orang pelajar di Surabaya tertangkap oleh petugas kepolisian.
Dalam kerusuhan unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja 8 Oktober lalu.
Mereka terdiri dari satu pelajar sekolah dasar dan 57 pelajar SMP.
Agar anak-anak tidak terlibat unjuk rasa di Surabaya.
Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Akan mengintensifkan koordinasi dengan para kepala sekolah dan guru.
Untuk mengawasi siswa masing-masing.
Dengan melakukan absensi atau memberi kesibukan tugas-tugas sekolah di rumah.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Juga mengimbau kepada semua pihak.
Untuk tidak mengeksploitasi anak-anak dalam aksi unjuk rasa.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.